Dimulainya kompetisi Liga 1 musim 2023-2024 akan memunculkan sejumlah hal baru.
Khususnya penerapan teknologi video assistant referee atau VAR.
Teknologi asisten wasit berbasis video ini akan diterapkan di setiap kompetisi sepak bola profesional di Indonesia.
Dan sejumlah persiapan telah dilakukan PT Liga Indonesia Baru untuk menerapkan teknologi ini.
Yang direncanakan diimplementasikan pada Februari 2024 mendatang.
Kepastian ini disampaikan Direktur Operasional PT LIB Asep Saputra usai laga pembuka Liga 1.
Musim 2023-2024 antara Bali United melawan PSS Sleman di Stadion Kapten I Wayan Dipta Gianyar, Sabtu 1 Juli 2023.
Menurutnya sejumlah tahapan telah dan tengah dimatangkan PT LIB.
Seperti melakukan pertemuan dengan FIFA, membentuk VAR Project Team,
Menerapkan timeline program, sumber pendanaan, dan mempersiapkan infrastruktur.
Termasuk mematangkan kemampuan.
Kemampuan sumber daya manusia berupa pelatihan wasit dalam penggunaan teknologi VAR ini.
Rencananya penggunaan VAR oleh PSSI dimunculkan sejak 2019.
Dan mulai diimplementasikan bersama PT LIB pada putaran kedua kompetisi Liga 1.
Implementasikan. Karena kan ada 5 tahap untuk kita harus bisa implementasi full PAR protokol. Dari mulai kita tadi, project team sudah dibentuk, kick off meeting sudah dilakukan, tinggal nanti deklarasi sebentar lagi karena memang by platform yang FIFA punya. Setelah itu yang cukup panjang adalah masa edukasi referee wasitnya. Minimal tuh 6 bulan.